Kita mau break dulu.
Kita mau break dulu.
Penting nggak orang terus melakukan speak up untuk membantu kerja-kerja DPR?
Atau justru DPR harus lebih banyak melakukan speak up?
Pada dasarnya kan pemerintah juga membutuhkan check and balance ya.
They need to know gitu, apakah selama ini kita sudah melakukan hal yang terbaik. Betul.
Kira-kira masih perlu nggak sih rakyat gitu, masyarakat?
Sampai speak up-nya dengan gaya seperti contohnya Bima.
Ataupun yang kontroversi lainnya untuk bisa didengar dan dilihat.
Itu sebenarnya yang jadi pertanyaan. Iya, iya.
Jumpa lagi di Ini Parlemen, sebuah podcast yang membahas tentang parlemen.
Bersama saya, Indra Pahlevi, dan rekan setia saya, Bang Indra Iskandar.
Kelihatannya kalau ngelihat-lihat matanya itu kecapean.
Tapi kok selalu fresh ya kalau tampil di parlemen.
Kelihatan mukanya kecapean, tapi hari ini terlihat fresh.
Karena ada dua tamu yang luar biasa.
Jadi sudah di bridging nih sama Bang Indra.
Kita kedatangan dua tamu spesial.
Dua perempuan.
Cantik yang ada di muka bumi ini.
Yang akan menjadi tamu kita.
Yang tentu akan kita ngobrol-ngobrol seputar fenomena speak up.
Mungkin saya kenalin dulu nih dua perempuan ini.
Yang pertama yang
Sangat terkenal, tapi mungkin perlu di ini kan.
Biar bisa ada alasan keluar gitu loh namanya di sini muncul. Biar tahu gitu.
Yang pakai baju merah nih ya.
Saya nggak tahu maknanya pakai baju merah ini apa.
Biar kelihatan speak out aja.
Biar kelihatan tampil gitu.
Gimana Mbak Anya? Sehat?
Alhamdulillah baik, Mas Indra, Bang Indra.
Ini kesempatan yang luar biasa loh bisa manggilnya Mas dan Bang.
Cuma di podcast boleh manggil. Cuma di
Misalnya.
Selama ini dikenal Mbak Anya ini selebritis, host, apalagi.
Pernah jadi penyiar radio.
Penyiar radio juga.
Terus ya.
Tukang memperhatikan isu-isu segala hal yang terjadi di Indonesia.
Pemerhati itu kayak terlalu resmi deh bahasanya. Oh, iya.
Tukang merhatiin aja.
Betul.
Tukang kepo gitu.
Tukang kepo bener, pengen.
Selamat datang Mbak Anya di Ini Parlemen.
Terima kasih sudah menghadirkan saya di sini.
Sebelumnya Kang Maman bilang, ini parlemen itu adalah Indra dan Indra.
Ini Parlemen Indra and Indra gitu ya.
Jadi ini sebagai ya perkenalan aja lah.
Memang jodohnya nampaknya.
Dan satu lagi perempuan tangguh yang dimiliki oleh DPR ya.
Mbak Dyah Roro Esti yang sekarang ada di Komisi Komisi.
Bidang energi dan lingkungan.
Lingkungan seharusnya di kita, tapi dia pindah ke Komisi 4.
Sempat ada pembahasan itu ya.
Agak tidak terbayangkan ya.
Ada perempuan di komisi yang ngurusin soal energi.
Tapi ternyata Mbak Roro ini memang sebelum jadi anggota DPR meskipun masih belia,
saya anggap belia karena memang belum tiga puluh ya
Itu adalah aktivis di bidang energi dan lingkungan.
Iya, Betul.
Makanya ketika terpilih jadi anggota DPR,
Partai yang menaungi beliau.
Dengan mantap menempatkan beliau di Komisi.

Punya experience di situ.
Karena kayak kebijakan pemerintah ini lagi selaras kan dengan lingkungan.
Udah mulai.
Tadi sudah saya sampaikan temanya tentang speak up.
Itu sekarang jadi viral terakhir ketika seorang TikToker bernama Bima.
Di provinsinya di Lampung.
Yang sempat membuat heboh sampai presiden turun tangan.
Karena ada kayak follow up-nya begitu kan.
Semua pada bilang, "Wih, udah disiapkan, jalanannya dirapikan.
Gak, ternyata lewat rute yang Lewat.
lewat rute yang lain
Oh, itu seru banget sih.
Gimana menurut saya tanya Mbak Roro dulu nih ya.
Fenomena kayak gitu di kalangan milenial.
Apakah sudah pas cara penyampaian atau
Memang itu menjadi tren.
Pertama-tama, thank you for having me. Terima kasih sudah mengundang kita gitu untuk berdiskusi.
Jadi yang pertama tentunya kita menyadari bahwa kita itu berada di negara yang demokrasi.
Dan demokratif ya.
Di mana semua orang juga mempunyai kesempatan untuk beropini.
Baik itu dari segi politik.
Bagaimana kita membuka luang untuk masyarakat.
Berpartisipasi di dalam.
Apa namanya?
Kontestasi politik.
Democracy in Indonesia is
Growing dan bisa menjadi salah satu contoh yang baik lah.
Untuk apa namanya, di dunia ini.
Dan karena kita sudah berproses juga untuk kemudian menjadi negara yang demokra, you know,
Menjunjung tinggi demokrasi.
Otomatis masyarakat mempunyai.
Mereka menyadari bahwa ternyata saya bisa berkontribusi loh, saya bisa menyuarakan opini saya.
Saya bisa melakukan evaluasi dan menyampaikannya tanpa merasa takut untuk melakukannya.
Takut hilang, diculik. Iya. Oh, ini generasi kapan gitu kan.
Jadi intinya seperti itu dan menurut saya apa yang dilakukan gitu ya dengan speak up.
Apalagi melihat mungkin kondisi di lapangan seperti apa dan menggunakan platform.
Sekarang di Indonesia itu kan banyak sekali yang menggunakan medsos.
Untuk bukan hanya menyebarluaskan informasi dalam tekad untuk melakukan speak up itu tadi gitu.
Tapi untuk hal-hal
Profesional juga bisa kita optimalkan, people do business melalui social media. Ya. Hmm.
Tapi di samping itu apa yang dilakukan sebetulnya menggunakan platform sosial media, YouTube, TikTok gitu ya.
Untuk melakukan sebuah apa ya? Ya ibaratnya iya memberikan sebuah kritikan terhadap apa yang dia lihat secara real di lapangan.
Jadi di satu sisi memang pada dasarnya kan pemerintah juga membutuhkan check and balance.

Apakah selama ini kita sudah melakukan hal yang terbaik?
Atau mungkin ada ruang-ruang di mana kita harus membenahi diri gitu.
Dan dengan opini dan penyampaian yang telah disampaikan, sebetulnya kasus di Lampung itu di satu sisi kan bagus.
Karena dari situ masyarakat, pemerintah langsung berpikir, "Oh, oke, ternyata kita punya celah nih di sini.
Lalu kemudian kita harus melakukan sebuah perubahan.
Tapi kalau misalnya, ini kan kontroversinya adalah karena
Dengan berjalannya waktu, cara penyampaiannya kurang, saya nggak tahu ya, apakah kurang etis atau kurang caranya kurang. Gimana perubahannya itu?
Tahu aja sih mesti nanya ke sini.
Kalau yang disampaikan Mbak Roro ini kan ini ya, Mbak Roro biasa mengelola konstituen di publik gitu ya. Iya.
Sehingga berbagai hal itu memang selalu menjadi pencermatan.
Nah, Mbak Anya sebagai orang yang selalu kepo di publik, ngelihatnya gimana sih dengan fenomena ini?
Jadi gini, kalau Mbak Roro melihatnya ini dari segi yang positif karena berhubungan dengan profesinya.
Bahwa ini adalah kayak kotak suara, bukan kotak suara, kotak saran yang harus kita perhatikan.
Isinya dari masyarakat, which is true gitu loh.
Tapi ada juga sisi yang saya tidak tahu ini benar atau tidak, atau hanya opini saya pribadi. Hmm.
Terkadang mungkin karena cara mereka menyampaikan, cara mereka speak up-nya itu menggunakan gaya yang terlalu kekinian.
Terkadang di sini saya kesannya akan tua banget nih ya.
Tapi agak kebablasan cara berbicara.
Apa ya tuh kalau boleh spesifik lagi? Intonasi.
Cara, oke, topiknya mungkin bagus.
Tapi cara mengemasnya, karena dia ingin supaya terdengar, sehingga terkadang intonasinya terlalu menggebu-gebu.
Satu, mungkin memang emosional juga ya.
Kedua, supaya terlihat dan laku alias viral bahasanya sekarang.
Terkadang mereka akan menambahkan bumbu-bumbu yang menggunakan sesuatu terlalu kasar.
Tidak menjalankan tugas dengan baik, gitu. Ah. Dan tentunya karena kita juga salah satu fungsinya adalah pengawasan ya.
Jadi ketika kita turun ke lapangan, kalau lagi ke daerah, ke dapil.
Kita melihat permasalahan apa aja sih yang dialami oleh masyarakat gitu. Hmm.
Lalu kemudian karena kalau DPR ini kan sifatnya lebih dari Sabang hingga Merauke.
Permasalahan senusantara itu harus kita pikirkan juga.
Tentunya sesuai dengan komisinya masing-masing gitu kan.
Sedangkan kalau di daerah mungkin lebih localized.
Jadi ngelihat mungkin ada perbaikan jalan yang harus dilakukan.
Mereka bisa langsung menyuarakannya ke bupatinya.
Tapi kalau misalnya di pusat ya kita betul-betul mungkin lebih broad ya.
Yang bisa kita suarakan.
Punya pengalaman yang menarik.
Misalnya Mbak Roro speak up di sebuah rapat kerja dengan mitra gitu.
Terus mendapatkan perhatian spesial? Sering sih. Ah.
Maksudnya saya tuh prinsipnya adalah.
Setiap kali hadir di rapat itu justru harus bicara.
Kalau misalnya tidak bicara, saya merasa kayak saya tidak optimal dalam menjalankan tugas.
Mbaknya udah merasakan itu?
Anggota DPR itu melakukan speak up atas nama rakyat.
Sebagai masyarakat nih.
Ini kita fair-fairan ya di sini.
Fair-fairan ya. Iya. Sebagai masyarakat terkadang dia kalau melihat TV parlemen gitu kan.
Kayaknya yang bicara dia-dia lagi ya.
Yang lainnya mana ya?
Maaf ya Bang ya.
Oke, saya pernah ngelihat Mbak Roro berbicara dalam sebuah rapat kabinet mungkin waktu itu.
Atau dalam suasana rapat.
Tapi kadang-kadang lihat, kok dia lagi dia lagi.
yang lainnya mana
Bukannya kita ada berapa ratus orang anggota di sini ya? 575.
Ke mana aja, kok banyak banget kursinya yang kosong.
Yang akhirnya masyarakat ingin bertanya lebih lanjut.
Cuman bingung juga.
Kita balik lagi kalau kita bicara mengenai speak up.
Saya termasuk generasi yang sempat merasakan.
Zamannya tanpa ada social media.
Social media ini kan seperti corong yang membantu masyarakat untuk lebih mudah.
Menyuarakan pandangan, keresahan mereka, ketidaknyamanan mereka.
Dan kemungkinan untuk didengar dengan yang berkepentingan lebih dekat.
Kalau zaman dulu kan kita kalau misalnya punya keresahan.
Kalau ke DPR.
Atau kita demo.
Di depan.
Pakai toa beneran.
Bawa mobil berdiri.
Ada era yang seperti itu.
Nah, kalau dengan adanya era sosial media seperti ini,
Kira-kira masih perlu nggak sih rakyat gitu, masyarakat?
Sampai speak up-nya dengan gaya seperti contohnya Bima.
Ataupun yang kontroversi lainnya.
Untuk bisa didengar dan dilihat.
Itu sebenarnya yang jadi pertanyaan. Iya.
Kalau yang lembut-lembut aja.
Karena beliau ini sering menghadapi.
Hal-hal yang kayak tadi.
Ya, speak up baik melalui media sosial.
Maupun langsung datang ke depan.
Hampir tiap hari gerbang depan itu ditutup.
Tentu apa sebagai lembaga parlemen gitu.
Kompleks parlemen ini memang.
Salah satunya memang.
Menggunakan terminologi rumah rakyat gitu ya.
Jadi setiap apa pun yang publik merasa pengen menyampaikan tuh.
Saluran tetap kita buka.
Kita punya Biro Hukum dan Pengaduan Masyarakat gitu ya.
Yang banyak menerima pengaduan masyarakat juga gitu ya.
Dan berbagai ini ya.
Berbagai kanal-kanal yang juga kita buka.
Dan kita memonitor lewat.
Bagaimana perbincangan-perbincangan di publik.
Tentang DPR gitu ya.
Kita juga melihat itu.
Mudah-mudahan ke depan.
Format itu akan.
Ketemu dengan bagaimana cara.
Anggota dewan itu mengelola.
Karena kan setiap komisi itu
Setiap masa sidang itu kan juga.
Bertukar pikiran dengan.
Mitranya, dengan kementerian gitu ya.
Masalah-masalah yang ada di dapilnya dan lain sebagainya.
Jadi kalau lihat
Platform, bukan hanya yang terjadi di Lampung sebenarnya.
Saya di beberapa grup tuh sudah ngelihat.
Di banyak daerah gitu ya, di Sumatera, di Kalimantan.
Ikut-ikutan yang sama supaya ada perhatian gitu ya.
Asal viral gitu ya.
Tapi beneran nggak sih yang Dengan cara apa?
Tentu ada masalah, benar masalahnya ada.
Saya sih tidak, bukan jubirnya pemerintah dan
DPR gitu ya. Kan memang.
Memang pemerintah itu.
Beban anggaran itu besar sekali.
Sehingga perlu ada prioritas-prioritas.
Nah, mungkin itu juga yang.
Selalu diklarifikasi oleh anggota DPR pada saat masa sidang gitu ya.
Kan dengan keterbatasan APBN tentu nggak semua prioritas itu bisa dilakukan gitu ya.
Tentu itu yang jadi.
Hal yang juga publik juga perlu tahu sebenarnya.
Nah, untuk itu memang.
Tadi catatan dari Mbak Anya itu sebenarnya penting.
Buat kami, buat kita gitu ya.
Di sini ada Mbak Roro gitu ya.
Rapat kerja dengan mitra, dengan menteri-menteri di kementerian itu.
Apa-apa saja yang memang itu menjadi.
Catatan yang publik butuhkan.
Gitu ya. Saya kira mungkin itu yang.
Diperbaiki relasi komunikasi. Cara komunikasi. Iya, betul.
Ini mau saya tanya juga ke
Wanita di depan saya ini ya.
Sebenarnya dengan fenomena speak up ini,
Kalau bahasa agamanya
Lebih banyak manfaat atau mudorotnya nih?
Apakah karena stylenya sekarang itu
Kata mbaknya bahasanya bahasa gaul banget gitu sehingga tidak tahu tata krama atau seperti apa? Mhm.
Kalau untuk tanya manfaat atau ya.
Mbak Roro nih ngerasainnya bagaimana?
Ya, dua-duanya nanti. Siapa dulu deh?
Go ahead, go ahead. Kalau
Kalau saya sebagai masyarakat malah senang dong.
Karena kita punya satu corong yang bisa mendekatkan.
Antara kotak si penulis saran.
Dengan si penerima saran.
Kalau zaman dulu kan.
Berharap di kotak sarannya bener dibuka nggak ya?
Ini toa gue bener-bener nyampe ke dalam nggak ya?
Secara kan saya berdirinya di luar pagar gitu kan ya.
Nah, kalau dengan adanya sosial media kan.
Tidak hanya membantu untuk tersampaikan lebih cepat.
Tapi juga bisa mengumpulkan massa.
Yang memiliki problema yang sama.
Jadi kalau untuk masyarakat
Ada rasa manfaatnya lebih ya.
Cuman sebagai masyarakat juga saya ngerasa.
Tutur kata, caranya tuh.
Terlalu mengandalkan cara untuk viral dulu dibandingkan isinya.
Suka takut sendiri gitu loh ngeliatnya. Nah, nanti
Itu saya mau tanya lagi terkait dengan itu. Tapi
Supaya lebih adil.
Mbak Roro, tadi terkait dengan pertanyaan saya pertama gimana?
Kalau saya rasa sih memang pada dasarnya
Setiap instansi baik itu pemerintah, DPR.
Check and balance itu kan penting ya. Ya.
Dan kita sebagai wakil masyarakat juga harus mendengarkan.
Apa namanya, apa yang menjadi
Bagian dari keluhan masyarakat.
Sependapat gitu bahwasanya.
Segala sesuatu hal tuh bisa dikomunikasikan dengan baik.
Dengan cara yang tentunya baik juga gitu.
Mengikuti berbagai macam set norma yang etis gitu ya.
Agar yang menerima masukan dan kritik juga bisa melihat bahwa Menerima ya.
Okay, well, this is constructive criticism.
Dan kita sebagai kalangan dari pemerintah, dari
DPR, ya kita bisa membenahi diri.
Dan bisa melakukan pekerjaan kita atau memperbaiki pekerjaan kita agar kerjanya bisa optimal gitu.
Jadi memang pada dasarnya.
Paham bahwa ada batasan-batasan.
Juga gitu ketika kita menyampaikan sebuah opini.
Penting nggak orang terus melakukan speak up untuk membantu kerja-kerja DPR?
Atau justru DPR harus lebih banyak melakukan speak up?
Saya rasa dua-duanya ya. Jadi di satu sisi kita berharap bahwa ada check and balance yang dilakukan gitu.
Di mana kita dalam posisi mendengar aspirasi itu, ya kan?
Criticism yang pada pantasnya memang kita harus mendengarkannya agar kita bisa membenahi diri.
Tapi di sisi lain juga sebagai wakil rakyat ya kita diberi amanah untuk kemudian menyuarakan.
Baik itu aspirasi atau apa yang menurut kita dibutuhkan oleh bangsa gitu.
Jadi speak up justru ibaratnya ya, kalau DPR tidak speak up berarti tidak menjalankan tugasnya gitu loh.
That's the point. Itu kadang-kadang saya gemas gitu. Kalau misalnya kita udah duduk di DPR, ini amanah loh dari masyarakat.
Jadi kalau misalnya kita tidak bisa menggunakan stage ini dengan baik untuk kemudian menyuarakan aspirasi.
Sama aja kita tidak kerja gitu. Aduh, Itu yang
Tergelitik pengen nanya, "Eh, siapa tuh yang nggak speak up tuh?"
Ini gelitiknya langsung ke arah sana loh. Oke, terus.
Dan di DPR itu pada dasarnya ya gampang-gampang sulit gitu.
Karena kadang-kadang kita sudah perform.
Kita sudah mengabdi ibaratnya ya, udah menyuarakan aspirasi dan lain sebagainya.
Tapi tetap aja dipandang jelek.
Karena tingkat kepercayaan publik terhadap institusi, terkhusus DPR itu masih sangat rendah.
Bisa dibilang di kisaran 50-an% lah ya dibandingkan misalnya TNI atau lembaga-lembaga lainnya. Iya, TNI. Heeh.
Tapi DPR itu punya juga Open Parliament Indonesia.
Jadi justru ini adalah salah satu tekad kita di DPR ya kan, Bang Indra. Bang Indra.
Hampir manggil Pak gitu.
Hampir kecelakaan manggil Pak.
Dan di situ ya kita berupaya gitu bagaimana caranya DPR ini bisa melakukan tugasnya semaksimal mungkin.
Dalam arti kata kita juga membuka ruang untuk bagaimana masyarakat bisa berkontribusi terhadap pembahasan yang ada di DPR. Kan Setiap
Setiap kunker pada saat masa reses itu kan juga DPR mendatangin. Iya.
Daerah-daerah gitu ya.
Pemprovnya, gubernurnya, dan semua jajaran segala macam ya.
Nah, sebenarnya catatan-catatan dari DPR kan sudah ada ya.
Kalau kita sebut speak up itu sudah dilakukan penekanan-penekanan dari DPR pada pemerintah-pemerintah daerah, pemerintah setempat gitu ya.
Ini kan sebenarnya ada persoalan sebenarnya.
Pemerintah daerah atau pemerintah provinsi yang tidak merespon publik, kemudian hal-hal semacam ini.
Lalu publik berteriak.
Sendiri gitu ya, dengan kontennya, dengan segala macam.
Dan kemudian jadi seolah-olah ada peran DPR yang belum maksimal misalnya gitu ya.
Tapi sebenarnya juga ada pertanyaan bagaimana Pemprov atau Pemda kabupaten kota ini bekerja.
Itu kan juga satu refleksi ya sepanjang perjalanan bangsa kita 76 tahun misalnya gitu ya. Mhm. Iya. Iya, iya.
Nah, ini juga sebenarnya menjadi catatan DPR mungkin untuk lebih.
Pemprov dan Pemda Pemkot itu juga untuk bisa merespon apa kepentingan-kepentingan publik. Mhm mhm.
Gimana Mbak Roro melihatnya, gimana sih peran di Pemprov ini merespon yang speak up semacam itu?
Ya, menurut saya harus ditindaklanjuti ya.
Apalagi kalau memang pada dasarnya ada sebuah isu yang mendadak viral gitu.
Dan memang ada kebenaran di dalamnya gitu. Ya.
Jadi bukan asal viral dan tidak ada basisnya. Betul.
Ibaratnya kan kayak seakan-akan menyebarkan informasi yang notabene hoax gitu kan.
Nah, itu ibarat ya kita nggak usah ngeladenin juga nggak apa-apa sebetulnya.
Tapi kalau memang ada kebenaran di dalamnya, saya rasa pemerintah baik itu di level provinsi, kabupaten,
Mempunyai kewenangannya masing-masing untuk melakukan sebuah perubahan.
Untuk menelusuri bagaimana sebetulnya kenyataan di lapangan, dan mereka punya tim loh untuk ini.
Kalau kepala daerah itu kan tinggal merintah aja.
Tangan kanannya siapa, tolong dicek, diperiksa. Iya.
Atau bisa langsung kunjungan ke wilayah itu.
Kalau di Lampung misalnya yang kemarin sempat ramai itu kan jalanannya yang sangat amat rusak gitu kan.
Sampai Pak Jokowi bilang bahwa beliau bisa tidur nyenyak gitu.
Padahal sebetulnya nggak bisa, ya kan?
So itu menurut saya ya mempunyai peran sangat amat penting pemerintah dalam hal ini.
Untuk kemudian menggunakan power yang mereka miliki untuk membenahi permasalahan yang ada di lapangan.
Jadi speak up is important in my opinion.
Dengan batasan-batasan tertentu.
Karena ada kebijakan yang mengaturnya juga.
Dan masyarakat juga harus paham apa yang merupakan speak up dengan cara yang benar.
Apa yang speak up dengan cara yang kurang benar, yang tidak etis, normanya juga.
Tidak ada gitu. Karena regulasi juga menjamin.
Tetapi juga menjamin dengan adanya batasan norma tadi.
Ada Undang-Undang ITE dan sebelumnya ada Undang-Undang Kebebasan Menyampaikan Pendapat di muka umum.
Nah, sekarang di muka umumnya tidak hanya tadi pakai toa tadi.
Tapi juga melalui media sosial, itu sudah di muka umum.
Jadi sebetulnya negara menjamin. Persoalannya ketika yang melakukan itu kebablasan.
Tentu juga harus ada peringatan juga kan.
Terakhir. Ah, sudah selesai.
Baru mau speak up. No. Iya.
Baru mau curhat kan. Baru mau curhat, ini baru mau dapur dikit nih.
Tapi biasanya yang enak-enak itu yang memang dibatasi.
Oh gitu ya.
Kalau dibatasi kayaknya penasaran, nanti bisa dilanjutkan lagi. Nggak bisa leluasa.
Ternyata ilmunya begitu. Ilmunya Oke.
Sebagai seorang selebriti, anggota masyarakat, penyiar pernah ya, host apalagi.
Kesimpulan omongan atau perbincangan kita hari ini apa menurut Mbak?
Bebas. Ini jadi bebas.
Ini.
Ini dak dikduk loh saya loh.
biasanya kalau jadi bos
Sesuai sama honornya kayaknya. Iya.
Bang Indra, ah jadi malu.
Tapi memang sebenarnya saya ingin mengatakan bahwa bersyukurlah generasi sekarang.
Yang memiliki corong untuk speak up yang lebih individual.
Yang lebih pribadi.
Mereka punya secara personal corong untuk menyampaikan apa yang mereka rasakan.
Apa yang mereka pikirkan.
Tapi jangan sampai kayak kita mendengar orang yang ngomel-ngomel tanpa ada isinya.
Jadi tolong sebelum bersuara, dikumpulkan dulu data-datanya.
Pastikan yang disampaikan itu memang berisi fakta. Oke.
Bukan hanya rumor yang hanya disampaikan dari satu orang ke orang lain. Iya.
Sampai ke account yang memiliki banyak followers tanpa tahu faktanya.
Dan mau tidak mau.
Kita ini kan memiliki dasar pendidikan yang kuat lah ya.
Mungkin bisa kita katakan demikian.
Terkadang ada beberapa tutur kata yang harus diperhatikan.
Mungkin kalau lagi marah, biarkan, ungkapkan dengan emosi.
Tapi jangan sampai mengeluarkan sumpah serapah.
Kata-kata yang kadang-kadang bikin kita tuh ngerasa akhirnya nih ya.
Yang tadinya ingin murni secara tulus ingin mendengarkan.
Atau sarannya. Jadi
Malah jadi shutdown.
Iya. Kayak saya ada beberapa akun yang awalnya saya ngikutin karena kritikannya bagus, pendapatnya bagus. Mmm. Mmm.
Begitu sudah mulai kebablasan,
Jadi malu. Jadi apa jadi mau ngomong apa pun gak kedengeran lo.
Cuma dengerin weng weng weng weng weng doang.
Jadi itu mungkin yang bisa disampaikan bahwa.
Gunakanlah momentum untuk speak up.
Tapi gunakanlah dengan cara yang beretika.
Atas kesimpulannya Mbak Anya. Yes.
Ber-speak up lah secara bijak.
Kalau Mbak Roro?
Kalau dari saya mungkin kurang lebih sama ya.
Jadi memang kita harus mengoptimalkan kesempatan untuk speak up. Ya.
Baik itu dari kalangan masyarakat, DPR, pemerintah, dan lain-lain gitu.
Jadi bagaimana kita mengoptimalkan kesempatan itu, tapi kembali lagi mengetahui batasan-batasannya itu seperti apa.
Ada etika dan norma yang harus kita ikuti.
Fact checking is also very important.
Jadi kita harus ketika menyampaikan sebuah pesan.
Itu betul-betul harus berdasarkan fakta di lapangan.
Atau fakta yang dikemukakan oleh sumber-sumber yang memang terpercaya gitu. Ya.
Jadi pada dasarnya itu tadi gitu.
Kita apalagi dengan HP ya.
HP ini kan semua orang, ya mayoritas dari masyarakat itu punya akses. Ya.
Apalagi kalau misalnya kita berbicara mengenai internet aja, itu lebih dari 200 juta penduduk Indonesia punya akses. Ya.
Kalau TikTok sendiri aja udah 100 juta penduduk Indonesia yang punya akses terhadap TikTok.
Maka dengan akses dan kemudahan yang diberikan kepada masyarakat, kepada kita semua, ya kita harus menggunakannya seoptimal mungkin.
Kembali lagi dengan mengingat bahwa ada beberapa standar yang harus kita fulfill dengan menggunakan. Ya, baik.
Luar biasa kesimpulan yang komprehensif nih dari Mbak Roro.
Bang Indra, mungkin ada closing statement juga yang bisa disampaikan. Nah.
Gitu dong. Saya kira tadi disampaikan sama Mbak Roro itu sudah menyimpulkan kepentingan masyarakat. Ayo Bang Indra. Komplit.
Dan bagaimana cara pandang DPR pada publik ya ke depan soal cara itu menjadi penting gitu ya.
Karena kita bangsa yang beradab gitu.

karena kita bangsa yang berada di negara ini
Mengedepankan sopan santun dan tata cara yang baik.
Sehingga tidak menggunakan istilah-istilah yang orang lain menjadi tidak nyaman gitu ya.
Dan yang penting memang tentu buat saya dari sisi lain pemerintah provinsi, pemerintah daerah, kota.
Karena tadi isunya berangkat dari masalah-masalah yang berkaitan dengan kepentingan publik.
Tentu juga harus bisa.
merespon hal-hal yang berkaitan dengan kepentingan masyarakat gitu ya.
Baik, kesimpulannya sama sebetulnya ya.
Pertama, speak up, bijak, ya, santun, berdasarkan fakta.
Jadi kalau yang berlebihan memang selalu hasilnya tidak baik.
Apa pun itu, apalagi speak up dan menyampaikan aspirasi.
Dan tugas anggota DPR ya sebagai wakil rakyat, sebagai penyambung lidah rakyat juga.
Paling benar itu ya.
Tolong masyarakat ini dikasih tahu apa saja yang sudah terjadi, speak up untuk kita juga. Ya.
Laporan kerja.
Kadang-kadang harus juga Kadang-kadang harus juga viral juga. Butuh diayomi.
Dan beberapa ya, jadi nggak apa-apa viral.
Tapi viral yang baik tentunya yang orang tahu tentang apa yang dilakukan oleh DPR dan apa hasilnya.
Baik, Sobat Parlemen.
Kita sudah di penghujung obrolan kita.
Yang sudah menghadirkan para tamu yang luar biasa tentang fenomena Speak Up.
Sampai jumpa lagi di Ini Parlemen episode berikutnya.